Tidak mampu membayar utang untuk biaya persalinan bayi berumur 13 hari di kota Parepare.
Sulawesi Selatan disandra oleh seorang rentenir.
Nindya Fauzia, anak pasangan Riswandi dan Amelia yang baru berumur 13 hari.
Sempat disandra selama 3 hari 2 malam oleh seorang warga bernama Suryani Abbas.
Nindya disandra karena orang tuanya berutang 2 juta rupiah untuk membayar ongkos persalinan di rumah sakit.
Iswandi, ayah Nindya, tak mampu membayar utang karena penghasilannya sebagai buruh hanya Rp75.000 per hari.
Suryani lalu membawa Nindya dengan alasan mengajak bayi itu jalan-jalan.
Sudahnya lagi dia bilang, saya minta lagi. Dia bilang, sudah pi kita bayar utang baru mau ambil anakmu. Iya.
Saat ini, ibu bayi dan rentenir sudah berdamai sehingga polisi tidak melanjutkan proses hukumnya.
Jika seandainya orang tua si anak ini keberatan, bisa jadi.
Tapi meski sudah berdamai, orang tua Nindya tetap diwajibkan membayar utang yang diangsur Rp500.000.

Azrul Nawir, Parepare.